Nama-nama baru muncul di jajaran petinggi Garuda. Lantas apa kejutan di balik perombakan direksi Garuda?
Kami ajak Anda berbincang dengan staf khusus Menteri BUMN Arya Sinulingga.
Selamat sore, Bang Arya.
Ya, Bang Arya, soal komposisi di jajaran komisaris dan juga direktur Garuda Indonesia.
Hasil perombakan manajemen dan juga pemegang saham.
Bagaimana kemudian Bang nama-nama ini bisa mengerucut seperti sekarang?
Ya, kalau nama-nama tentunya kan karena kita cari ya.
Nama-nama kita perkirakan sangat kuat untuk bisa kembali membangun Garuda.
Baik dari sisi operasional, finansial, maupun dari sisi wajahnya gitu, wajah Garuda.
Karena kita sudah beberapa saat ini agak terganggu wajah Garuda.
Jadi perlu juga orang-orang yang memang bisa memperkuat dan memperbaiki wajah Garuda gitu.
Sehingga orang-orang yang kita pilih itu.
Misalnya dirutnya, ini Pak Irfan.
Ini kan dulu orang yang pernah di INTI juga dan lempeng juga orangnya ya, lurus aja.
Dan kita percaya bahwa beliau ini akan bisa, mudah-mudahan kita harapkan bisa menopang GCG di Garuda.
Karena kan GCG ini menjadi persoalan juga.
Kan kemarin kan permasalahan.
Sehingga terjadi pergantian.
Pemberhentian pengurus itu kan karena masalah GCG yang tidak kuat.
Nah, ini yang makanya kita harapkan nanti.
Dengan direksi baru ini B3-nya kuat.
Sisi lain adanya Pak Munaf ya.
Itu juga bisa memperkuat inovasi inovasi untuk membangun wajah baru Garuda.
Kemudian juga hadirnya Ibu Yeni Wahid yang merupakan figur perempuan.
Ini kita harapkan juga bisa memperkuat kepemimpinan perempuan di Garuda lah.
Bang Arya, belum lama diumumkan kemudian.
Sudah banyak komentar publik yang menyatakan bahwa kemudian beberapa nama ini justru.
Recordnya begitu, sepak terjangnya dan prestasinya.
Bahwa kemudian ini juga bukan titipan atau bagi bagi jabatan, bagaimana kemudian ini bisa dijawab?
Yang bagi-bagi jabatan yang mana?
Publik yang menilai begitu bang, kalau kemudian ini adalah yang diinginkan adalah sosok yang punya prestasi begitu.
Yang mana yang bilang bagi-bagi jabatan?
Bagaimana kemudian menjawab komentar publik seperti ini, Bang?
Enggak, karena kan.
Harus ditunjuk nih yang mana.
Yang kita orangnya yang bagi-bagi jabatan.
Yang mana orangnya?
Berarti itu tidak ada bang ya?
Ada unsur itu begitu ya.
Memang ini adalah record yang.
Record dari sepak terjang prestasi yang selama ini.
Pak Irfan tuh kan memang udah jago di ini ya.
Di berbagai perusahaan.
Dan perusahaan yang IT dan.
Sebagainya. Dan sebelumnya juga.
Pernah di BUMN dengan karakter.
Lempengnya itu ya.
Itu kan orang yang sangat kuat gitu.
Pak Triawan Munaf juga.
Orang yang mengakui Mas.
Kreativitasnya atau sebagainya gitu.
Wadirutnya juga orang yang profesional.
Berpengalaman di mana-mana.
Dia titipan atau apa.
Kalau tadi disebutkan namanya, titipan yang mana? Coba sebutkan namanya.
Oke, berarti ini sudah terjawab.
Bahwa kemudian ini memang adalah.
Dari apa yang
Dihasilkan dari pekerjaan.
Di masa kepemimpinan Pak Dahlan Iskan.
Dulu juga sempat menjabat direktur begitu.
Kemudian sekarang juga.
Masuk lagi begitu, apa pertimbangannya, Bang?
Beliau kan berpengalaman di bidang.
Sudah di Garuda ya.
Di penerbangan. Jadi sebagai komisaris kan cukup kuat lah.
Beliau tahu tentang operasionalnya Garuda.
Tahu bagaimana Garuda.
Dan sebagai komisaris pasti bisa bantu betul loh.
Gimana supaya Garuda bisa kuat.
Bang Arya, kalau kemudian juga soal.
Ibu Yeni Wahid.
Ini sosok perempuan yang juga disorot.
Apakah ini kemudian juga berhubungan dengan persoalan?
Dalam tanda kutip quote unquote perempuan yang saat ini juga.
Kemarin ini juga ada di Garuda Indonesia.
Atau bagaimana menjawab ini?
Kita pertama adalah bangun kultur.
Kultur perempuan kan.
tidak ini ya, harus setara juga.
Di setiap perusahaan yang mau maju.
Perusahaan-perusahaan yang maju tuh biasanya.
Menghargai perempuan.
Membuat perempuan itu sebagai apa ya?
memiliki kesetaraan gitu ya.
Nah, itu kan dibutuhkan gitu.
Makanya kita cari profil perempuan yang sangat kuat.
Dan kita rasa ini bisa membuat Garuda akan.
Sangat baik ke depannya untuk.
Kesetaraan perempuannya gitu.
Harapan untuk kerja ke depan dari.
Direksi baru ini, Bang?
Ya, kita harapkan ini ya dengan.
Dengan sangat cepat.
Ya, silakan Bang.
Kita harapkan dengan cepat ya.
Dengan cepat ya kembali.
Ya, silakan Bang.
Silahkan dilanjutkan Bang Arya.
Kita sudah tersambung dengan.
Staf khusus Menteri BUMN Arya Sinulingga.
Lewat sambungan telepon.